Inilah kondisi salah satu layanan kesehatan di Kabupaten Waropen, Papua.
Yakni Puskesmas Waren yang sangat memprihatinkan.
Bangunan yang rusak, alat kesehatan yang sangat kurang.
Serta tenaga kesehatan yang minim.
Membuat masyarakat kabupaten di wilayah terdepan, terluar, dan tertinggal ini.
Tak dapat merasakan layanan kesehatan yang layak.
Wakil Bupati Waropen, Lamek Maniagasi menjelaskan,
Kondisi fasilitas kesehatan yang tak layak di Kabupaten Waropen.
Disebabkan lemahnya sinergitas kinerja dan rendahnya kesadaran perangkat daerah.
Untuk membangun masyarakat.
Memang kalau kita lihat dari dana DAU ada, Otsus ada.
Dak juga ada.
Nah, ya itu.
Sumber daya manusia.
Kemudian kelakuan manusia.
Semua terbawa di situ sehingga.
Semuanya tidak berjalan dengan baik.
Ya, kita harus membentuk manusia manusia yang siap membangun.
Artinya dia butuh waktu.
Anggota DPR RI Dapil Papua Yan Permenas Mandenas mendorong
Agar aparat penegak hukum dan masyarakat.
Mengawasi ketat kinerja pemerintah di wilayahnya.
Hal ini dilakukan agar anggaran yang digelontorkan pemerintah pusat.
Dapat digunakan maksimal untuk kepentingan pelayanan publik.
Kita minta untuk tetap Pak Kajari dengan Kapolres.
Terima kasih untuk mengawasi.
Kinerja daripada aparat yang ada di daerah ini.
Supaya anggaran yang sedikit mereka gunakan dengan maksimal.
Untuk membangun daerah ini.
Terutama membiayai program-program prioritas.
Dan paling penting adalah pelayanan publik.
Pelayanan publik harus mereka utamakan.
Dari segi kebijakan alokasi anggaran secara menyeluruh untuk daerah.
Dengan begitu saya pikir.
Masyarakat kita pasti akan mendapatkan dan menerima banyak manfaat.
Karena penduduk di sini sedikit.
Then. Adapun di
kita harus menerima banyak manfaat

DPR RI telah memberi tambahan dana otsus cukup besar.
Pada pemerintah kabupaten kota di Papua.
Agar digunakan lebih maksimal pada layanan pendidikan.
Dan kesehatan masyarakat Papua.
Masyarakat juga diajak aktif mengawasi penggunaan dana Otsus Papua.
Agar dana otsus tak disalahgunakan para pejabat di Papua.
Kabupaten Waropen, Papua.